Dan untuk menginap, Anda juga bisa menikmati villa atau cottage.
Tidak adakah operator lokal atau operator telekomunikasi yang sudah terlebih dahulu ada di Indonesia sebelum Starlink ini?
Karena kan kualitas sekarang orang mencarinya kualitas daging ya.
Ini penyebabnya apa? Apakah ada kaitannya dengan mungkin daerah sekitarnya lebih dekat ke PLTU misalnya atau?
Tapi rasa akan semakin sempurna ketika kita tambahkan telur asin.
Jadi ini bukan solusi untuk menggantikan data pemerintah.
Selama ini official nggak pernah ada gitu.
Ya, sebenarnya yang pasar sangat perhatikan itu selain plot yang ditunjukkan oleh Federal Reserve kemungkinan ada kenaikan.
Ya. Tetapi kita tidak usah terlalu panik gitu.
Karena Kementerian Teknis sendiri merasa bahwa aman-aman saja, tenang-tenang saja.
Ini pun juga tidak mampu apa.
Artinya yang menjadi pihak.
Seperti Monsanto dan kawan-kawan, mereka kan jual patennya.
Karena masih banyak hal yang dia pengen capai.
Cilacap. Nah, saya penasaran untuk melihat dan mencoba memanjat dan memanen buah sukun. Oh iya.
Dan juga membuktikan bahwa kereta api cepat Jakarta Bandung ini menggunakan kecepatan maksimal.
Cuman kan judulnya pembubaran gitu.
Habis juara siklusnya biasanya diarak-arak.
Menghindari yang namanya obesitas, gitu ya.
Oh, kelompok takut jarum ini jarum fobia ini ya.
Putifan Fudi, Imam Muhairib, Jakarta.
Jadi ya agak membantu juga gitu untuk orderan kami.
Dan yang satu adalah penuntun, yaitu tombak yang besertakan tali.
Dengan begitu banyaknya problem yang beberapa kali muncul ya di penyelenggara pemilu.